Korlantas Polri menyatakan warga yang belum membayar sumbangan wajib dana kecelakaan lalu lintas jalan atau SWDK LLJ.
Saat melakukan perpanjangan pajak kendaraan bermotor tidak akan mendapatkan santunan dari pihak Jasa Raharja.
Hal itu dikatakan Kakor Lantas Polri Irjen Pol Firman Shantyabudi di Medan, Sumatera Utara, Selasa sore.
Polri meminta masyarakat yang belum membayar pajak kendaraan untuk segera membayar.
Karena dalam waktu dekat pihak kepolisian akan memberlakukan pemblokiran STNK bagi yang belum membayar pajak selama 2 tahun.
Hingga kini, kepolisian masih dalam tahap sosialisasi penerapan pemblokiran bagi pemilik kendaraan bermotor.
Agar pemilik kendaraan segera melunasi pajak.
Berdasarkan data dari Jasa Raharja sampai Desember 2021 terdapat 40 juta kendaraan yang belum melunasi pajak.
Atau 39% dari total 103 juta kendaraan yang tercatat.

Dengan itikad baik.